Sementara itu, tanpa penglihatan yang normal tidak lantas menjadi penghalang untuk melaksanakan ibadah.
Seperti di Medan, Sumatera Utara, puluhan warga penyandang tunanetra menggelar tadarusan bersama.
Mereka membaca rangkaian ayat Al-Quran dengan huruf Braille. Inilah suasana tadarus bersama di kantor Persatuan Tunanetra Indonesia di Jalan Sampul, Medan.
Mereka yang mengikuti tadarus umumnya warga tunanetra yang berdomisili di Kota Medan.
Sejak beberapa tahun lalu, tadarus ini secara rutin dilaksanakan di tempat ini pada setiap Kamis.
Meski demikian, pada hari lainnya beberapa warga difabel ini tetap melaksanakan tadarus secara mandiri.
Beda jauh, beda jauh. Mana yang lebih sulit, Pak? Oh, sulit Arab Braille. Karena Arab Braille ini kan nanti dia.
Ada sabda-sabdanya kan, nyambung-nyambung dia. Jadi lebih rumit Arab Braille ini memang. Jadi makanya tidak bisa kita dalam jangka sebulan 2 bulan tidak bisa lancar gitu. Harus lancar dulu Braille biasa, baru bisa ke Arab Braille gitu.
Sejak beberapa tahun lalu, tadarus seperti ini secara rutin dilaksanakan di tempat ini pada setiap Kamis.
Namun pada hari-hari lainnya beberapa warga difabel tetap melaksanakan tadarus secara mandiri.